Polisi sudah menetapkan 12 tersangka dalam kasus kerusuhan di Tanjung Balai, Sumatera Utara.
Ya, dan ke-12 tersangka tersebut terdiri dari 8 pelaku penjarahan serta 4 pelaku perusakan dan pembakaran.
Penetapan ke-12 tersangka tersebut sesuai hasil keterangan dari 38 saksi yang diperiksa Polres Tanjung Balai.
Meski sudah menetapkan tersangka, Polres Tanjung Balai masih terus mengembangkan kasus ini.
Besar kemungkinan polisi akan kembali menangkap dan juga menetapkan tersangka lainnya.
Kerusuhan di Tanjung Balai mengakibatkan 8 vihara dan juga sebuah rumah sosial kemalangan hancur.
Pelaku kerusuhan juga merusak 5 mobil dan sejumlah sepeda motor.